Sementara itu, Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah menilai tindakan KPK dalam menyasar Setia Novanto dalam kasus KTP elektronik.
Sebagai cara untuk merusak citra Novanto.
Fahri mendesak KPK tidak boleh serta-merta menduga dan mengumumkan nama pejabat yang belum terbukti terlibat korupsi.
Karena sangat merugikan citra para pejabat tersebut.
Soal Setya Novanto, siapa pun ketua DPR-nya, saya akan tetap mengatakan tindakan KPK ini memuakkan gitu loh.
Karena ini merusak standar etika kita di dalam bekerja dalam kelembagaan negara.
Kan itu ada ketetapan MPR yang sering dipakai oleh KPK juga.
Ketetapan MPR tentang etika pejabat negara, etika penyelenggara negara.
Ini nggak ada etika sama sekali gitu loh.